Aku tidak sudi menikah denganmu.
Berani sekali kamu meludah di depan.
Mau cari mati kamu?
Lebih baik aku mati daripada dinikahi oleh orang.
Telah menyelamatkan Dinda Subanglarang.
Aku akan mengejar wanita itu.
Tidak ada siapa-siapa.
Saking bagusnya kamu bersandiwara.
Sampai-sampai kamu pasti tidak sadar.
Kalau kamu sudah mengeluarkan jurus semu gunting.
Untung saja aku bisa menghindari.
Aku tidak menyadarinya.
Tidak ada yang tahu kalau kita bersandiwara.
Prabu Siliwangi pasti akan sangat berterima kasih padaku.
Kamu akan semakin leluasa bergerak di istana.
Dan kita harus segera mendapatkan kujang kembar itu.
Aku harus segera kembali ke dalam.
Iya, Paman.
Lihat di bawah tuh, ada rame-rame lagi.
Aku ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Baik, Raden.
Komeng.

Kau pergi.
Suamiku.
Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa.
Nyai, apa yang terjadi?
Dengan bapak ini? Raden, suamiku sudah.
Siliwangi.
Siapa kalian tuh?
Berani-beraninya menghalangi kami.
Kalian boleh pergi dari sini.
Tapi tinggalkan dulu uang dan perhiasan kalian.
Berarti ini teh rampok ya, Min.
Rampok ini mah.
Kalau kalian tidak punya uang.
Gadis ini juga boleh.
Dan kita bisa bersenang-senang sejenak.
Dasar berbundel tengik.
Kalian pikir semua wanita itu bisa dipermainkan?
Ini.
Can apaleun kita, Man.
Ya, perkenalkan coba lucu di Panjalu.
Paman, paman, sudah cukup, paman.
Biarkan saja mereka pergi.
Kita harus kejar orang itu, Nimas.
Kejahatan harus dibasmi sampai ke akar-akarnya.
Kamu sih ada-ada aja tuh.
Jadi ini masih ada.
Nyimas.
Ke mana perginya mereka?
Aku sudah tidak punya harapan lagi.
Sekarang aku tidak tahu nasib putraku.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Kenapa kau menangis?
Kau tahu tidak?
Kalau melihat engkau.
Lepaskan aku sekarang.
Sudah berulang kali.
Aku tidak akan melepaskan kamu.
Bahkan kamu akan kujadikan.
Aku tidak sudi menikah denganmu.
Berani sekali kamu meludah di depan.
Lebih baik aku mati.
Daripada dinikahi oleh orang sepertimu.
Kalau itu memang pilihan.
Sekarang ikut.
aku tidak mau
Aku.
aku tidak mau
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku.
Aku.
aku tidak mau
Aku.
Aku
aku akan menang.
aku tidak mau
Aku.
aku tidak mau
Aku
Aku
aku tidak mau
aku tidak mau
aku tidak mau
Aku
aku tidak mau
Aku.
Kau.
Aku.
aku tidak mau
Aku
Aku
aku tidak mau
aku tidak mau
Cukup anak muda.
Cukup.
Terima kasih, Paman.
Jika tidak ada paman.
Aku belum bisa mengendalikan diriku dengan benar, Paman.
Mau menerima saran dari orang tua.
Yang hina seperti paman ini.
Kalau paman tadi berbuat kurang sopan.
Tidak apa-apa, Paman.
Dan seharusnya yang bilang maaf itu.
Adalah aku, Paman.
Ucapan itu keluar dari mulut siapa?
Aku meminta maaf, Paman.
Silahkan Raden melanjutkan perjalanan.
Tugas paman sudah selesai.
Raden meneruskan perjalanan Raden.
Sebelum aku melanjutkan perjalananku, Paman.
Aku ingin tahu.
Apa artinya sebuah nama, Raden?
Kalau kebenaran itu pasti.
Dari siapa pun orang yang mengucapkannya.